Gubernur DKI Jakarta Basuki Tjahaja Purnama memberi sinyal akan kembali berpasangan dengan wakilnya saat ini, Djarot Saiful Hidayat.
Jika PDI Perjuangan resmi mendukungnya pada Pilkada DKI 2017.
Sementara Heru Budi Hartono akan disiapkan untuk menggantikan Sekda DKI Saifullah yang juga akan bertarung di Pilkada nanti.
Setelah mendapatkan sinyal positif dari Ketua Umum PDIP,
Basuki Cahayapurnama mengungkapkan akan kembali berpasangan dengan Djarot Saiful Hidayat.
Menurutnya Djarot adalah pilihan utama sejak dulu.
Tetapi karena terbentur aturan PDIP, Basuki sempat menetapkan Kepala BPKAD Heru Budi Hartono sebagai calon wakil dalam Pilgub tahun depan.
Saya dari awal bilangnya sama siapa?
Mau melanjutkan yang ini kan, cuma karena waktu itu nggak dikasih, kita mau masukin nama teman Ahok.
Kita kasih deadline, PDIP tetap tidak mau kasih.
Sebelumnya, mantan Bupati Belitung Timur ini sempat menyarankan Heru untuk menjadi kader PDIP.
Namun Heru enggan mengikuti saran itu.
Heru pasrah jika pada akhirnya kandidat petahana itu kembali berpasangan dengan Djarot.
Ya lihat perkembangan, kan ini kemarin udah katanya mau Pak Ahok, Pak Djarot.
Kalau Bapak sendiri misalnya diminta untuk masuk ke PDIP? Memang.
Masih ngurusin APBDP nih sampai malam-malam.
Ya, kita lihat perkembangan ya.
Serahkan ke Pak Gubernur dengan Pak Wakil Gubernur.
Jadi kalau misalnya Pak Ahok Kalau Pak Ahok minta masuk ke PDIP, Bapak mau? Banyak yang terbaik.
Banyak yang terbaik dari kader-kader partai.
Melihat potensi yang dimiliki Heru, Gubernur kini menyiapkannya untuk menjadi pengganti Sekretaris Daerah DKI.
M. Syafullah yang rencananya
Akan berhenti dari jabatannya.
M. Syaifullah kini tengah digadang-gadang akan maju dalam Pilkada DKI Jakarta.
Sebagai calon wakil gubernur mendampingi Sandiaga Uno.
Gita Miningrum, Jakarta.